Amokrane Sabet, warga negara Prancis yang tewas ditembak setelah membunuh polisi.
Memang dikenal sebagai orang yang kerap membuat masalah dan juga meresahkan warga.
Ulah pria yang juga atlet MMA atau tarung bebas ini sudah lama jadi pembicaraan warga di sekitar tempat tinggalnya di Seminyak, Bali.
Ya memang dia berhenti di tengah jalan, cari gara-gara gitu. Gitu ya. Dia memang sering begitu. Bikin onar baru dengar dari kawan juga pernah ketemu istri bule pernah.
Pernah dicari ke sini, tapi kalah dia.
Ininya enggak, semuanya menang dia.
Terus sering sih buat onar di sini. Di sini juga pernah kejadian.
Itu udah masalah sedikit, diam dia di jalan.
Jam di jalan habis itu.
Diam di jalan dia, nggak gini, dibiarin macet.